Nggak ngizinin, Ma.
Kok bisa-bisanya sih dia kayak gitu?
Dia gak bijaksana banget sih, No, sama kamu.
Kamu itu kan papa kandungnya Rena.
Ngapain dia mesti ngelarang kamu ngerayain ulang tahunnya Rena?
Atau jangan-jangan dia mungkin takut ya.
Kalau kamu jadi deket sama Rena.
Dibanding sama dia. Ya.
Ya, Al mungkin ngerasa lebih berhak.
Aku juga tujuannya kan baik.
Hanya ingin membuat.
Yaudah silakan masuk, Dok.
Sudah berapa hari Keisha di inkubator ya, Bu?
Baik, saya periksa Keishanya dulu ya, Bu ya.
Detak jantung Keisha normal.
Dan untuk warna kulit juga tidak kuning.
Jadi kira-kira kapan Keisha bisa keluar dari inkubator?
Sebaiknya kita lihat dulu dalam 2 hari ke depan ya, Pak.
Jangan dipaksakan buru-buru keluar dari inkubator.
Bahkan saya sarankan dirawat di rumah sakit di ICU.
Ya, karena biar bisa dipantau oleh tim medis.
Karena bayi prematur lebih rentan.
Jadi bisa mengalami anemia atau kekurangan sel darah merah.
Jadi sebaiknya orang tua lebih waspada.
tapi itu sudah tidak ada
Suaranya.
Saya permisi ya.
Ya, terima kasih ya.
Makasih dok ya.
kayaknya kita nggak bisa pergi kemana mana dulu
kita harus benar benar menang sampai kesya bisa keluar dari kebun
Ya mau gimana lagi?
Gue gak mau Keisha kenapa.
Pak, aku ke kamar mandi dulu sebentar ya.
Mama ke kamar mandi kenapa harus bawa HP?
Tante, saya mau kasih tahu.
Kata dokter, Keisha belum bisa keluar dari inkubator.
Malah disarankan dirawat di ICU.
Ya Allah, gimana ini?
Kalau ngumpet terus kasihan bayinya Elsa juga.
Nggak bisa dapat perawatan terbaik.
Gimana kalau sampai cucuku kenapa-kenapa?

nggak bisa dapat perawatan terbaik
nggak bisa dapat perawatan terbaik
Elsa keluar dari persembunyian.
Tapi kasihan Elsa kalau harus kembali lagi ke lapas dan berpisah dengan Keisha.
Gimana perasaan Ibu hari ini?
Sudah lebih baik, dokter.
Ibu tidak merasa gemetar atau takut?
No, saya udah merasa lebih baik.
Thank you, dokter.
Syukurlah, saya senang dengarnya.
Kalau ada perasaan yang tidak nyaman, Ibu segera minum obat ya.
Dan ibu harus bisa mengolah pikiran positif di kepala ibu.
Jangan memikirkan hal-hal yang negatif.
Karena saya lihat kondisi ibu sudah membaik.
Jadi ibu sudah bisa pulang ke rumah siang ini.
Dan ibu bisa kembali lagi setelah 3 hari untuk kontrol.
Baik, kalau begitu terima kasih sekali lagi, dokter.
Baik, sama-sama Ibu. Saya permisi.
Pagi dok, gimana keadaan mama saya?
Bu Rosa sudah membaik dan sudah bisa pulang.
Tapi emosinya harus tetap dijaga dan apa yang membuatnya panik sebaiknya dihindari.
Baik, baik. Baik, dok. Terima kasih banyak.
Tadi aku ketemu dokter Irwati di depan.
Kata dokter mama udah bisa pulang.
Bilang ke mama.
Katanya mama boleh pulang hari ini.
Mau pulang ke rumah atau ke Aglonema Residence?
Aku takutnya mama belum siap buat ketemu Andin.
Nanti malah depresinya kambuh lagi.
It's okay. Mama pulang ke rumah aja.
Yes, I'm very sure.
Aku cuma takut mama nanti pingsan lagi.
Mama akan coba menghadapi kenyataan ini.
Mama akan coba menata emosi mama.
I'll be fine.
mama pulang ke rumah saja
Dan mama yakin mama bisa kok ketemu sama Andin.
Untuk kita bicara.
Yang sesungguhnya ke Andin.
Kasih mama waktu buat.
Nata perasaan mama.
3 hari. Kasih mama waktu 3 hari.
Sekarang tanggal 24.
Tanggal 27 itu ulang tahun Rena, Ma.
Setelah itu aja bicaranya ya.
Ulang tahun Rena ya.
Dia ulang tahun tanggal 27 ya benar.
Cucu aku udah mau ulang tahun lagi.
Ulang tahun Rena kali ini.
Akan jadi momen spesial buat dia juga.
Karena dirayakan lengkap sama anggota keluarganya.
Allah berikan kelancaran semuanya untuk momen ini.
Aku urus administrasi dulu.
Kok nggak ikut sarapan?
Papa lagi mandi, udah sarapan duluan aja.
Oh ya, tadi aku sempet telepon.
Rencananya mau minta.
Minta izin kalau aku bisa bikin surprise party buat Rena.
Kok bisa-bisanya sih dia kayak gitu?
Dia gak bijaksana banget sih, No, sama kamu.
Kamu itu kan papa kandungnya Rena.
Ngapain dia mesti ngelarang kamu ngerayain ulang tahunnya Rena?
Atau jangan-jangan dia mungkin takut ya.
Jadi deket sama Rena.
Dibanding sama dia.
Tujuannya kan baik.
Hanya ingin membuat.